Setelah selama 2 hari diguncang gempa, sejumlah bangunan di Mamasa, Sulawesi Barat mengalami retak.
Warga yang masih takut sampai saat ini memilih bertahan di bawah tenda darurat lantaran khawatir bangunan rumah mereka runtuh akibat gempa.
Sejumlah warga Desa Lambanan, Kecamatan Mamasa, Kabupaten Mamasa memilih bertahan di tenda darurat yang mereka dirikan di sekitar rumah.
Mereka takut masuk rumah karena hingga Senin pagi masih merasakan gempa.
Warga takut sebab sejak 2 hari terakhir diguncang gempa.
Gempa mengakibatkan sejumlah dinding tembok rumah warga pun retak.
Warga khawatir kondisi akan semakin parah jika gempa dengan kekuatan yang lebih besar kembali terjadi.
Dinding tembok di rumah, termasuk konstruksinya itu konstruksi yang artinya kalau kita pikir ini tidak akan mungkin retak.
Tapi ya alhasil di dalam ini semua retak dan ada yang agak terpisah, mungkin sekitar 5 mili.
Ya, untuk ini tadi kita sudah hitung, ini ada 8 retakan ya.
Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah Mamasa mengaku selain mengakibatkan bangunan retak, gempa juga menyebabkan tanah retak.
Ada kami dapatkan dampak daripada ini.
Dua ada retak sedikit, tapi tidak parah.
Kemudian ada di SD 1.
Kemudian ada di gabungan dinas.
Berdasarkan catatan BMKG, setidaknya ada 7 kali gempa yang berpusat di Kabupaten Mamasa yang terjadi sejak Sabtu hingga Minggu.
Gempa utama bermagnitudo 4,9 yang terjadi Sabtu sore diakibatkan adanya pergeseran lempengan tanah.
Walau tidak berpotensi tsunami, warga tetap diimbau untuk selalu waspada.
Karena gempa bumi ini terjadi di daerah rawan longsor.